Dari Polda Metro Jaya, sejumlah orang tua siswa Rabu malam mendatangi Polda Metro Jaya untuk menjemput anak mereka yang ditangkap pihak kepolisian saat menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung DPR Jakarta Pusat.
Hingga Rabu malam, polisi menangkap 570 pelajar yang berasal dari Jakarta, Bogor, Karawang, dan Depok.
Para orang tua ini sebelumnya dihubungi oleh petugas kepolisian bahwa anak-anak mereka berada di kantor Polda Metro Jaya.
Dari hasil pemeriksaan, para pelajar ini hanya ikut-ikutan aksi karena mendapat pesan berantai melalui telepon seluler.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono menyatakan para pelajar yang diamankan berasal dari berbagai daerah seperti Jakarta, Bogor, Depok, dan Karawang.
Para pelajar berasal dari SMA dan SMP.
Sebelum diserahkan ke orang tua, para pelajar terlebih dahulu diminta untuk menulis surat pernyataan tidak mengulangi perbuatan sebagai jaminan.